Kamu nangis. Elsa. Udah. Masakan mama enak, Ma.
Makanan kesukaan kamu ya.
Kita pasti bisa melalui ini.
Selamat pagi, Pak.
Kami datang ke sini untuk membawa saudari Elsa ke lapas.
Dan mobil untuk membawa saudari Elsa ke lapas sudah menunggu di bawah.
Kami mau sarapan sebentar ya.
Sebentar, Pak, ya.
Hari ini datang juga.
Ma, aku titip Keisha ya.
Tolong kasih tahu Keisha, Ma.
Semuanya tentang aku, Ma.
Semua tentang aku.
Yang baik-baiknya ya, Ma.
Tolong kasih tahu dia sering-sering.
Kalau aku sayang banget sama dia.
Tanpa mama mesti kasih tahu Keisha.
Dia juga tahu kalau kamu sayang sekali sama dia.
Dan dia juga sayang sekali sama kamu.
Mak.
Mama akan bilang sama Keisha setiap hari.
Aku udah sering nyusahin mama sama papa.
Aku udah sering kecewa.
Harus kamu jalani dengan kuat. Papa, Mama.
Mama akan selalu mendukung kamu. Ya. Papa mama akan sering datang ke sini.
Kamu yang kuat.
Ya, harus kuat.
Akan setia menunggu kamu.
Sampai kamu keluar.
Sayang Mama.
Akan tunggu kamu.
Semuanya selesai.
Hukuman kamu udah selesai.
Kamu akan bahagia lagi sama Keisha.
Dan kita semua bisa kumpul ya.